Tingginya debit air Sungai Cikeas, Bekasi membuat tanggul di kawasan perumahan jebol.
Jalan di permukiman terendam banjir setinggi 60 cm.
Sejumlah kendaraan yang dipaksa menerobos banjir mogok.
Hujan deras membuat ratusan rumah di perumahan Pondok Cikunir Indah, Jati Bening, Kota Bekasi, Jawa Barat terendam banjir setinggi 60 cm.
Sungai Cikeas yang melewati permukiman ini meluap.
Sementara tanggul yang terletak di bagian belakang perumahan jebol diterjang luapan air sungai.
Menurut warga, terakhir kali banjir melanda perumahan ini pada 2000.
Selain di perumahan, banjir juga merambah ke Jalan Raya Cikunir dan menimbulkan kemacetan lalu lintas.
Tidak sedikit kendaraan yang mogok akibat dipaksa menerobos banjir.
Sebagian pengendara lainnya memilih berbalik arah dan menghindari banjir.
Ya, kalau boleh dibilang lihat aja sendiri dah macet.
Namanya banjir ya, orang banyak motor.
Mati di bawah.
Hujan deras sejak Selasa dini hari membuat sejumlah perumahan dan beberapa jalan utama di Kota Bekasi.
Yang dilalui Sungai Cikeas mengalami banjir dengan ketinggian yang bervariasi.
Dedy Beben, Bekasi.